Selama perjalanannya, FPI beberapa kali pernah mendapat masalah.
Beberapa tokohnya pernah menjalani persidangan hingga hukum pidana akibat perbuatan melawan hukum.
Dan berikut ulasan singkatnya.
Muhammad Rizieq Shihab yang kini menjabat sebagai Imam Besar FPI.
Pernah dua kali mendapat hukuman penjara.
Pada 21 April 2003 dirinya divonis 7 bulan penjara akibat penghasutan.
Mengganggu ketertiban umum dan merendahkan pemerintah.
Tidak hanya itu, Rizik Syihab juga pernah divonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Karena membiarkan anak buahnya melakukan kekerasan dan menebarkan kebencian.
Memerangi Ahmadiyah pada 30 Oktober.
Nah, yang Anda saksikan di layar kaca juga tentu kenal ya.
Novel Haidir Hasan Bakmukmin yang kini menjabat sebagai Sekjen DPD FPI Jakarta.
Pada 6 April 2015, ia divonis hukuman penjara selama 7 bulan.
Karena diduga sebagai dalang bentrokan dan kerusuhan FPI.
Menolak Ahok sebagai gubernur pada Oktober 2014.
Nah, ada satu lagi ini Munarman yang kini menjabat sebagai juru bicara FPI.
Pernah divonis 1 tahun 6 bulan penjara pada 30 Oktober 2008.
Karena dianggap salah satu dalang kasus penyerangan terhadap kelompok Ahmadiyah.
Atau yang dikenal sebagai insiden.
nah ini adalah penyelesaiannya
2008.